Sebuah minibus terbakar setelah melakukan pengisian BBM di SPBU Semampir,
Probolinggo, Jawa Timur pada Senin pagi.
Saat mobil berulang kali coba dihidupkan.
Tiba-tiba muncul percikan api dan membakar kabin kendaraan.
Petugas SPBU dan pemilik kendaraan langsung mendorong minibus untuk menjauhi pompa SPBU.
Pemilik minibus kemudian melarikan diri saat petugas Polsek Kraksaan datang ke lokasi.
Petugas menemukan 15 jerigen kapasitas 25 liter dan 2 drum yang juga berisi BBM.
Termasuk satu botol oli bekas berukuran 4 liter yang kemudian menjadi barang bukti.
Kasus ini masih dalam penyelidikan Polsek Kraksaan.
Puluhan jeriken yang di antaranya berisi BBM bersubsidi jenis Pertalite.
Disita petugas gabungan Polsek Paiton dan Polres Probolinggo pada Minggu malam.
Puluhan jerigen tersebut ditemukan di beberapa titik di semak-semak di pinggir jalan raya Pantura Paiton.
Selain itu, petugas juga mengamankan 5 unit motor dan 3 tangki motor yang sudah dimodifikasi.
Serta satu unit motor dalam kondisi terbakar.
Menurut Kapolsek Paiton, kasus ini bermula dari kebakaran sebuah warung.
Kebakaran itu diduga berasal dari percikan api dari sepeda motor yang tengah memindahkan BBM.
Dari tangki ke jerigen.
Petugas kemudian menyelidiki dan menyisir di sekitar lokasi kejadian.
diduga pemilik puluhan jadigin dan motor yang diantaranya berisi bbm
Puluhan jeriken dan motor tersebut kabur saat polisi datang ke lokasi.
Di mana jerigen tersebut ada yang masih kosong.
Dan didapati 5 sudah berisi BBM bersubsidi jenis Pertalite.
Dan kita juga mengamankan 5 kendaraan beserta 3 tangki yang sudah dimodifikasi.
Warga yang hendak membeli BBM jenis solar menggunakan jerigen ini kabur.
Saat melihat anggota Polres Situbondo datang ke SPBU Panarukan pada Senin sore.
Petugas kepolisian sengaja mendatangi SPBU ini untuk memastikan penggunaan BBM bersubsidi.
Solar dan Pertalite sesuai peruntukannya.
Untuk mengantisipasi aksi penimbunan BBM subsidi,
Pengelola SPBU membatasi pembelian dengan sepeda motor hanya 7 liter per hari.
Tim Liputan CNN Indonesia.